Maaf dari Andi telah menjadi keajaiban buat Doni.
Telah menjadi kesembuhannya. Sakit, Di. Nggak ada gunanya juga.

Bahagia. Aku pergi ya. Haris, biarkan adikmu pergi.
Dia sudah menentukan pilihannya.
Andi, jangan tinggalin Mama.
Andi, jangan tinggalin Mama.
Terima kasih banyak.
Yang kalian berikan.
Aku.
Bangun, Di. Adi! Adi!
Mohon sama Lulu.
Andi, kamu yang tenang ya di alam sana.
Maafin aku ya, Ndi.
Dosa aku terlalu banyak sama kamu.
Lu adik gue satu-satunya.
Gue bakal penuhi semua janji gue.
Gue bakal menikah sama Riri.
Dan gue juga akan jagain Riri untuk lo.
Lo yang tenang di sana, Di.
Pak Aris, Anda segera kembali ke sel.
Ma, Ri, aku harus pergi.
Aku harus jalani semua hukuman aku.
Tapi kamu gak bersalah, Haris.
Hanya karena fitnah si Tanti.
Kita berdoa aja yang terbaik.
Semoga polisi cepat mengusut kasus ini.
Dan polisi akan tahu.
Bahwa aku nggak bersalah.
Tolong jangan penjarakan Haris.
Dia nggak bersalah.
Ini semua salah saya.
Saya memang sengaja untuk menjebak Haris masuk ke penjara.
Supaya dia nggak menikah sama Riri.
Cinta mereka gak bisa dihalangin.
Kalian memang saling mencintai.
Dan gak akan ada yang bisa memisahkan.
Maafin kesalahan aku ya, Ma.
Aku harap Mama gak benci aku.
Karena aku nggak punya siapa-siapa lagi di sini, Ma.
Kita mulai lagi semuanya dari awal ya.
Anda kami tangkap dengan tuduhan.
Penganiayaan dan percobaan pembunuhan terhadap saudari Karin.
Toh dia juga sudah menyadari semua kesalahan dia kan.
Proses hukum harus tetap dilaksanakan.
Ini semua pelajaran untuk orang banyak.
Agar tidak menghilangkan nyawa orang lain.
Karin bener kok.
Aku sudah melakukan banyak sekali kesalahan.
Semoga aku berharap.
Dengan kesalahan ini.
Aku bisa diampuni.
Pak Haris, sekarang Anda bebas.
Atas kesaksian Bu Tanti.
Sekaligus penahanan dibatalkan.
Semenjak Andi menengok Doni.
Kesehatan Doni berangsur baik.
Maaf dari Andi.
Telah menjadi keajaiban buat Doni.
Kesembuhannya.